Pukul 7 pagi tanggal 22 Desember.
Dalam otobiografi Bung Karno Penyambung Lidah Rakyat Indonesia,
Karya Cindy Adam.
Soekarno menceritakan tak lama setelah menggelar aksi polisionil kedua,
Dengan menduduki ibu kota Yogyakarta.
Belanda menangkap dan mengasingkan sejumlah pemimpin Republik Indonesia.
Termasuk Presiden pertama Soekarno.
Perjalanan terkesan mendadak dan penuh rahasia.
Soekarno diberikan kesempatan 5 menit untuk berkemas.
Dan mengucapkan selamat tinggal pada keluarga.
Soekarno bersama Syahrir dan Agus Salim.
Diberangkatkan dengan menggunakan pesawat B-25 Michel.
Meski pesawat sudah mengudara,
Tak satu orang pun termasuk pilot di pesawat itu tahu tujuan.
Akhirnya Soekarno pun tahu.
Dirinya, Sutan Syahrir dan Agus Salim diturunkan.
Dan ditawan di Brastagi, Sumatera Utara.
Muhammad Hatta, Asaat, dan Pringgodigdo diturunkan di Pulau Bangka.
Di tengah Kota Brastagi, Kabupaten Karo, Sumatera Utara,
Kita disambut Tugu Perjuangan Rakyat dan Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Perjalanan sekitar 2 km dari tugu ini.
Kita sampai di rumah atau pesanggerahan Bung Karno.
Yang kini dirawat dan jadi aset pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Di salah satu lereng perbukitan yang sunyi,
Rumah yang dibangun pada tahun
Dan dulunya tempat tinggal seorang perwira Belanda.
Masih berdiri dan menjadi saksi bisu pembuangan tiga bapak bangsa.
Keaslian bangunan itu masih terjaga.
Meski pemugaran pernah dilakukan pada tahun 1957 dan 2005.
Kamar tidur Soekarno.
Sutan Syahrir dan Haji Agus Salim.
Pun masih seperti aslinya.
Ya, di kamar ini bersama Sutan Syahrir dan Agus Salim.
Tempat-tempat barang-barangnya masih asli atau seperti apa, Bang? Ada.
Seperti tempat tidur.
Tapi sudah seperti aslinya gitu lah.
Soekarno, Sultan Syahril, dan Haji Agus Salim.
Lebih banyak menghabiskan waktu di dalam rumah.
Dengan penjagaan ketat oleh tentara Belanda bersenjata senapan.
Ada beliau menanamkan apa.
Pohon beringin berdaun cemara.
Ada bunga bougainville tanam. yang ditanam di
Karena alasan keamanan,
Soekarno, Sultan Syahrir, dan Haji Agus Salim.
Yang diasingkan di Brastagi, Kabupaten Karo.
Belanda takut laskar rakyat di Tanah Karo.
Yang jadi basis perjuangan kemerdekaan.
Merebut kembali para bapak bangsa.
Dari pengasingannya di kota Berastagi, Kabupaten Karo.
Bung Karno, Sutan Syahrir, dan Agus Salim.
Diasingkan ke pinggiran Danau Toba.
Rumah ini jadi saksi tiga tokoh bangsa.
Diasingkan selama 2 bulan.
4 Januari 1949, Soekarno, Sutan Syahrir, dan Haji Agus Salim.
Tiba di rumah pengasingannya di Kota Parapat.
Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Rumah Pesanggerahan Bung Karno di Parapat ini.
dibangun oleh belanda pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh
Soekarno tidur di kamar pertama.
Dan Sutan Syahrir tidur di kamar sebelahnya.
Sedangkan kamar Haji Agus Salim.
Berada di seberang kamar mereka.
Setelah satu bulan berada di Parapat,
Sang proklamator bisa berkomunikasi dengan
Gerilyawan Indonesia melalui surat.
Soekarno punya cara spesial untuk mengirimkan surat.
Pada para pejuang kemerdekaan.
Dengan menyembunyikannya di dalam tulang paha ayam.
Dan di dalam batang sayur kangkung.
Setelah selesai beliau makan.
Di situlah tulang paha ayam tersebut dibersihkan.
Setelah bersih dan kering.
Barulah surat dimasukkan ke dalam tulang paha ayam itu.
Setelah itu dimasukkan ke rantang tempat makanan beliau.
Dan Presiden Soekarno berpesan sama kakek Ludin.
Bahwa di rantang tempat makanan kami.
Di dalam tulang paha ayam itu ada isinya surat.
Tolonglah kamu berikan kepada gerilyawan atau keluargamu.
Yang bisa kamu percayai untuk kami bisa berkomunikasi.
Dengan rakyat yang ada di sini.
Jadi informasi tersebut sampai ke TNI.
Setelah tahu keberadaan Soekarno,
Pasukan TNI dan rakyat bersiap membebaskan ketiga tokoh bangsa.
Dari tangan Belanda.
Pengepungan dari darat dan perairan Danau Toba sudah dilakukan.
Namun, Sutan Syahrir meminta hal itu tidak dilakukan.
Karena Persatuan Bangsa-Bangsa sudah mengetahui.
Pemimpin negara Republik Indonesia berada dalam tawanan Belanda.
Sehingga mereka akan dipindahkan ke Pulau Bangka.
Untuk disatukan dengan Muhammad Hatta.
Para pemimpin yang diasingkan akhirnya dikembalikan ke Yogyakarta.
Pada 6 Juli 1949 setelah perundingan Roem-Royen.
Satu babak dalam sejarah perjalanan Bung Karno ini pun
Ikut mengharumkan nama Brastagi dan Parapat.
Masyarakat Karo menjuluki Bung Karno.
Bapak Rakyat Sirulo atau Bapak Lambang Kemakmuran Rakyat.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Sumatera Utara.